Halo sayang, kok belum tidur sih? Mikirin aku ya?
Tapi di rumah ini selain kita ada siapa lagi sih, Kak?
Kalau ada barangku yang hilang ya pasti kakak yang ngambil lah.
Kamu tuh jangan sembarang nuduh ya.
Kakak juga gak kurang kerjaan kayak gitu.
Kamu kan bisa aja taruh di mana terus kamu lupa.
Jangan nuduh-nuduh sembarangan dong.
Aku serius, Kak. Kakak beneran nggak tahu.
Kakak udah bilang tadi ya.
Kakak nggak tahu dan kakak juga ngambil.
Udah, kakak mau siaran pagi ya.
Kok bisa nggak ada sih?
Ke mana tuh kamera?
Masa kamu nggak tahu?
Ada orang nyusup masuk kemari.
Enggak, Pak. Soalnya waktu itu saya.
Halah, kamunya aja ketiduran kamu.
Kamu tuh kerja nggak pernah becus tau.
Ada kamu atau nggak ada kamu sama aja, rumah itu nggak aman.
Masa orang bisa keluar masuk seenaknya?
udah sana kerja ya bener
Pa.
Apa perlu kita lapor polisi?
Ini tuh namanya udah teror, Pak.
Nggak usah, belum perlu, ini baru peringatan.
Enggak, Pa. Kalau menurut Mama itu memang.
Ulah dari preman itu loh, Pak. Kayaknya sih.
Udah mulai membahayakan kita deh, Ma. Mama punya rencana yang lebih baik. Udah, Mil.
Supaya besok pagi kamu bisa ke kantor dan hari ini biar Papa yang meeting dengan klien.
Saya permisi dulu ya.
Kemarin belum ada yang bisa menebus resep dari Milo.
Kenapa kamu keberatan?
Enggak, Tante. Saya mau kok, Tan.
Kok Papa ngeliatin Mama seperti
Mama tahu kok apa yang ada di pikiran Papa.
Vita ini adalah gadis yang baik.
Dan Papa izinkan dia untuk tinggal di sini.
Dan menurut penilaian Papa bahwa
Itu hanya ulah preman yang ingin memfitnah dia.
Jadi Mama rasa.
Nggak ada salahnya kan kalau
Mama belajar juga untuk
Percaya sama Mita.
Dan menerima kehadiran dia di rumah ini.
Kasih kamu kesempatan. Kalau kamu memang baik dan bisa dipercaya.
Saya bisa berubah pikiran.
Bisa-bisa kamu menjadi menantu kesayangan saya.
Sekarang kamu pergi ke apotek.
Dharma Kasih yang ada di ujung kompleks rumah.
Kasian kan, Milo juga harus minum obatnya.
Tapi jangan lupa minta kopi resepnya ya.
Kalau gitu saya titip Vino ya Tante kalau dia bangun.
Mulai sekarang biasakan panggil mama ya.
Kan kamu manggil papa mertua kamu dengan papa.
Biasakan dengan sebutan Mama, Papa.
Saya permisi dulu ya.
Kalau Papa yakin,
Kenapa juga Mama mesti khawatir?
ini dulu mama kabarnya talk expressions believe

kalau tentang normalitas rbn
Sampai jumpa.

kalau punya uang perdagangan

itu kan kumpul